Saya bisa nggak minta bantuan kamu?
Mau makeover teman saya.
Kita mau ke party.
Datang aja sih.
Di sini tuh ada banyak gaun.
Ada sepatu, ada clutch.
Yaudah, makasih ya.
Sekarang juga saya ke sana.
Menurut Kiki, Mas. Terus baju yang kemarin itu udah Kiki balikin ke teman Kiki, soalnya Kiki minjem.
Atau mau Kiki ganti baju kerja Kiki?
Gak usah, gak usah.
Kamu langsung masuk aja ya.
Oh ya, bukain gerbangnya ya.
Ada-ada aja ayang Kiki gua diajak kondangan.
Gue ada di sini.
Gua di dalam penjara.
Ternyata istri lu mantan narapidana.
Dia udah ngebunuh seseorang, Al.
Setelah dia bunuh adik lo, lo nikah dengan dia.
Di mana hati nurani lu sebagai kakak?
Ini yang namanya laki-laki sejati.
Dan gue yakin istri lu pasti gak tahu masalah ini.
Di mana aku sekarang?
Lepasin aku sekarang.
Semuanya akan baik-baik aja.
Gak usah takut.
Gua mau Aldebaran datang ke sini.
Dia harus tebus semua dosa dia ke gua.
Semua kesalahan dia.
Emangnya Mas Al udah ngelakuin apa sama kamu?
Lo mau tahu?
8 tahun yang lalu.
Untuk menyelamatkan adiknya.
Aldebaran jeblosin gua ke dalam penjara.
Dan lo tau?
Selama gue di dalam penjara.
Istri gue pergi ninggalin gue untuk selamanya.
Jadi menurut lo siapa yang salah?
Dia harus terima balasannya.
Siapa adiknya Aldebaran?
Aku.
Ya.
aku cuma tahu namanya rosdiana
bagaimana iki protected bisa desapun
nyuruh nyuruh tuhan tahan saduq hidup

dan petugasan menurut gua

Barang sudah datang, saatnya beraksi.
Permainan akan dimulai.
Dan sekarang gue bingung.
Ada seorang perempuan bernama Andin.
Menikah dengan Aldebaran.
Dan dia nggak tahu.
Roy itu adiknya lo.
Istri lu bisa gak tahu.
Alasannya apa lu nyembunyiin semua ini dari dia?
Atau mungkin lo punya maksud tersendiri.
Lo pasti punya maksud tersendiri.
Kenapa lu nikahin orang yang udah ngebunuh adik lo?
Sekarang gue tanya sama lo.
Tapi gue yakin.
Roy pasti tahu semuanya.
Roy udah mati.
Lu dengerin gue ya.
Nanti kalau gue keluar dari sini.
Gue ke makam adek lu.
Gue tanya sama dia semuanya.
Gimana reaksi istri lo kalau tahu semuanya?
Lo bakal hancur.
Jangan pernah macam-macam ya.
Jangan pernah macam-macam.
Saya peringatkan sekali lagi.
Jangan pernah macam-macam.
Jangan pernah kutak-atik urusan keluarga saya.
Tapi sayangnya gue gak akan tinggal diam.
Gue.
Bakal hancurin lo.
Hidup lo gak akan tenang.
Selamat menikmati kehancuran lo.
Apa yang mau Angga lakuin?
apa yang mau anggel lakuin
Kenapa kok ngeliatin Kiki terus, Mas?
Enggak kok, gak kenapa-napa.
Saya harus minta bantuan nih.
sebentar ya kiki
Saya mau keluar sebentar.
Lama juga ndak apa-apa, Kiki tungguin kok.
Tumben banget dia nelpon.
Saya bisa nggak minta bantuan kamu?
Mau makeover teman saya.
Kita mau ke party.
Datang aja sih.
Di sini tuh ada banyak gaun.
Ada sepatu, ada clutch.
Ya. Yaudah, makasih ya.
Sekarang juga saya ke sana.
Bukan kata tadi kita mau ke kondangan.
Udah, kamu ikut aja dulu.
Mas Kiki mau diajakin ke mana?